Cabang olahraga eksebisi e-sport PON ke-20 Papua resmi dibuka pada Selasa malam di venue Hoki Indoor Doyo Baru, Kabupaten Jayapura, Papua.
Ini adalah kali pertama e-sport dipertandingkan di event olahraga level nasional seperti PON.
Setidaknya ada 14 game online akan dipertandingkan seperti Free Fire, Mobile Legends, eFootball PES 2021, dan PUBG Mobile.
Terdapat pula pertandingan persahabatan yang akan memainkan gym bergenre MOBA buatan dalam negeri, Lokapala.
Sebanyak 188 peserta dari 34 provinsi akan berpartisipatif dalam cabor eksebisi e-sport PON ke-20 Papua.
Dengan adanya e-sport sebagai cabang olahraga yang masuk di dalam eksebisi.
Tentunya akan meningkatkan ekosistem yang ada.
Di Indonesia, khususnya di e-sport itu sendiri.
Kita mengharapkan bahwa dengan eksebisi e-sport tahun 2021 ini akan mendapatkan atau memperoleh atlet-atlet yang berprestasi secara berjenjang.
Usai pembukaan, nomor eFootball Pro Evolution Soccer 2021 langsung dipertandingkan.
Match pertama mempertemukan kontingen PES DKI Jakarta melawan kontingen PES Banten.
Kontingen ibu kota harus mengakui kemenangan tim PES Provinsi Banten dengan skor 0-2.
Tim PES Provinsi Banten akan bertemu pemenang dari pertandingan Kalimantan Timur melawan Jawa Barat yang akan digelar pada Rabu pagi.
Sementara tim PES DKI Jakarta harus rela turun ke lower bracket.